Ahmad Faiz Iktibar tewas terlindas mobil di Jalan Pekapuran 2 Gang Songsi Lama, Tanah Sareal,
Tambora, Jakarta Barat pada Senin sore. Awalnya bocah berusia 10 tahun ini sedang asyik bermain.
Sepak bola bersama teman-temannya. Sopir mobil diduga tidak mengetahui bocah yang berperan
Sebagai kiper ini sedang beristirahat tepat di depan ban mobil. Bola ya, jadi kiper, habis itu dia.
Duduk di sini. Duduk di sini ya terus mobil jalan. Mungkin ya, kemungkinan ya si pengemudinya itu.
Supirnya itu lagi main HP di dalam, jadi nggak ngelihat yang di luar. Korban usia berapa tahun? 10 tahun.
Masih kelas 1 SD.